Dan naik juga. Akibatnya bisa fatal, Bu. Kemungkinan besar resikonya adalah kematian.
Jadi sebaiknya kandungan ibu dikuret saja. Enggak.
Dok, enggak, Andre. Saya nggak mau gugurin kandungan. Tolong jangan.
Gak apa-apa, Andre. Udah biarin aku aja. Kalau didiemin malah tambah kerasa.
Enaknya aku mau gerak aja. Sini, Mah.
Ya udah, hati-hati.

Dewi. Dewi. Astagfirullahaladzim. Dewi pingsan, Bu.
Ya Allah.
Udah lama ya? Maaf ya nunggu. Tadi biasalah Mama, dia pengen jodohin aku.
Nggak apa-apa. Namanya juga ibu-ibu kan? Pasti pengen cepat-cepat punya cucu. Ya, ya juga sih. Eh, ada apa nih?
Kamu ngajakin.
hai ada apa nih
Ada yang pengen kamu omongin? Kayaknya penting banget.
Aku pengen ngomong sama kamu tentang.
Aku.
Dulu aku udah ditolak sama Andre. Rasanya aku nggak akan bisa bertahan kalau aku harus ditolak.
Juga sama Satria. Udahlah, udah.
Mungkin emang lebih baik aku seperti ini.
Biarin aku sendiri yang ngejalanin ini semua.
Lah, kamu pengen ngomong apa?
Ada advertising baru.
Dan kayaknya semakin berkembang.
Aku pengen kamu cari tahu siapa aja orang yang di dalamnya.
Kamu datang ke sini cuma pengen ngomongin itu.
Ah, ya ampun.
Kamu kenapa nggak telepon aku aja sih?
Atau ketemu di kantor.
gak usah jauh jauh kayak gini kan
Kamu kasihan, kamu nunggu aku lama lagi.
Namanya juga ya persaingan, jadi harus giat.
Aku harus cari tahu siapa aja yang di dalamnya.
Nanti biar kita cek ya.
Kamu yakin gak ada yang pengen kamu omongin yang lain?
Kalau terjadi apa-apa sama Dewi gimana, Bu?
Setahu saya pendarahan kayak gitu tuh bahaya banget.
Udah deh, nggak usah mikirin yang jelek-jelek dulu.
Anak ibu juga ngerasain.
Dewi sekarang tuh lagi bertaruh nyawa, tahu nggak?
Tante Tanti tuh aneh-aneh aja sih.
Udah tahu Teh Dewi hamil.
Ngapain suruh jemur baju segala?
Kan kandungan Teh Dewi itu masih muda, masih lemah.
Sekarang kalau gini siapa yang mau tanggung jawab?
Kalau ada apa-apa saya terus yang disalahin.
Mestinya kalian sebagai keluarganya Dewi, wanti-wanti.
Kalau dia nggak kuat, kenapa dipaksa kerja?
Sekarang giliran ada sesuatu aja.
Gampang bener nunjuk orang.
Paling gampang ntar kalau nggak dibantuin aja.
Males lah ini lah.
Jadi istri saya itu kenapa, dok?
Kok ada pendarahan juga?
Ibu baru saja mengalami apa yang dinamakan abortus imen.
Sebetulnya itu bisa terjadi pada awal kehamilan.
Bisa karena kecapean dan stres.
Tapi setelah diperiksa melalui USG,
Janin ibu kelihatannya.
Masih bisa bertahan.
Tapi itu baru pemeriksaan sekali.
Lebih baik dilakukan pemeriksaan berulang kali.
Untuk betul-betul memastikan kalau janin ibu tetap bisa berkembang.
Satu lagi, sayangnya ternyata ibu juga mengalami anemia akut.
Terus cara ngobatinnya gimana?
Begini, saya sarankan untuk langsung dilakukan transfusi darah.
Tapi kalau hemoglobin ibu tidak naik juga.
Kemungkinan besar resikonya adalah kematian.
Ya sudah, kalau memang itu keinginan Ibu, saya tidak bisa memaksa.
Sekarang yang penting ibu harus transfusi darah dulu. Bagaimana?
Iya dok, saya mau melakukan apa aja.
Tapi jangan suruh saya menggugurkan kandungan ini, tolong, Dok.
Nggak enak bener deh besanan. Kayak gini nih rasanya ya.
Saya juga nyesel banget.
Pisan kayak begini, aduh, pegel hati.
Mama ngeselin juga ya.
Sama Andre sih, udah deh.
Gimana keadaan Dewi, Ndre?
Bu, Dewi menderita anemia akut.
Sekarang lagi transfusi darah.
Sampai transfusi darah.
Emang keadaannya gawat?
Janinnya gimana janinnya?
Dokter bilang kok janinnya itu lemah sekali.
Dan dokter menyarankan seharusnya dikuret.
Karena membahayakan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, Dewi.
Tapi Dewi nggak mau menggugurkan bayinya.
Dia ngotot mau mempertahankan bayinya.
Ya Allah, kenapa Dewi bisa kena penyakit kayak gini ya?
Loh, kok nanyanya sekarang?
Tanya sama diri sendiri dong.
Kenapa bisa kayak begini?
Apa tuh maksud ibu?
Eh, sembarangan aja kalau ngomong.
Siapa tahu penyakit turunan.
Emang ibu nggak punya penyakit apa?
Kamu kan bengek.
Ibu juga. Saya kapan
Nggak pernah saya.
saya gak akan bengeng
ibu udah ibu
gak usah ribet ibu
Mendingan sekarang kita doain aja supaya Dewi dan bayinya itu cepat sembuh.
Berdoa aja, Bu.
Kenapa sih?
Kok dari tadi diem terus?
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Aku mau kamu berhenti kerja.
Kamu lakuin apa aja untuk bisa mempertahankannya.
Dan aku minta sama kamu.
Kamu ikhlas untuk berhenti kerja.
Demi anak kita.
Bosen banget di rumah.
Gak ada kerjaan.
Mendingan aku samperin mama aja ke toko.
Siapa tahu aku bisa bantu-bantu.
Kamu ngapain ke sini?
Habis Dewi bosen di rumah, Ma.
Siapa tahu Mama mau dibantu.
Malah mau bantu Mama.
Ma, Mama nggak usah khawatir.
Dewi bisa jaga diri kok.
Tadi aja jalan ke sini pelan banget.
Bandel banget sih kamu.
Mau dibantu apa?
Yang ringan aja.
Satria, Tante Indi.
Gigi somplak kejatuhan durian montong.
Oh, seluruh keluarga kompak.
Semua jualan di sini dong.
Kelihatan kuat sekarang, Mama.
Wajah kamu bercahaya banget sekarang.
Kamu bahagia ya?
Aku belum pernah sebahagia ini.
Makan siang disuapin.
Enak aja aku dicuekin.
Ini nggak bisa dibiarin.
Kena perut ya?
Yang bener, Dewi.
Kandungan kamu gimana?
Jaga kesehatan ya, Ma.
Bikin deg-degan lah, mendingan pulang deh.
Kalau udah apa-apa nanti mama yang lagi yang salahin.
Ya udah deh.
Jangan cepet-cepet jalannya.